Laras libur kuliahnya kapan?
Belum tahu.
Oh, kalau sekolah aku sih liburnya 2 minggu.
Ngapain lo? Nanya libur segala.
Kalau libur Lebaran, pasti Mbak Laras pulang ke rumah orang tuanya.
Emang kamu mau pulang ke rumah orang tua kamu?
Belum sekarang, tapi.
Kirain aku kamu gak ada.
Ada apa, Kak Cimot?
Kolak buat buka puasa.
Kebanyakan.
Cuma dua kok, gak banyak.
Iya, tapi Laras sudah beli kolak sama gorengan juga tadi.
hanya tentang ke explosgah
Assalamualaikum.
Ngurut bayi. Di mana?
Ntar balik lagi aja ya, Bang.
Sejam lagi kek atau ntar malam.
Yaudah, Pok, makasih ya.
Habis belanja, Bu.
Iya, mumpung pasar belum rame.
Sekalian belanja buat anak.
Kenapa nggak nunggu deket Lebaran aja, Bu?
Biar pasarnya rame, tapi banyak diskonnya.
Kalau dekat Lebaran, pesanan kue saya banyak.
Masa ke pasar melulu?
Sabtu besok kita buka puasa bareng yuk.
Kayaknya nggak bisa deh.
Soalnya temen kuliah, temen SMA udah ngajak buka bersama bareng.
Kalau hari Minggu.
Gak bisa juga. Soalnya rencana bukanya Sabtu sama Minggu.
inti dulu bereike engkau
Pur. Pur.
jentolakp ko bun
Kamu udah beli baju Lebaran belum?
Lebaran masih jauh, Tis.
Gak usah dipikirin.
Ya siapa tahu aja, Pur.
Kamu gak suka belanja dempet dempetan pas mau Lebaran.
Gak usah dipikirin.
Gue mau beli yang paling gue butuhin saat ini.
Makanan buat buka puasa.
Itu mah ntar aja, Pur, sekalian narik.
Ntar malam kamu terawih.
Kita bareng yuk.
Loh, bukannya setiap malam kita taraweh bareng?
Maksudnya jalan bareng gitu.
Kan Mbak Laras yang nyuruh ke sini.
Gua mau ngurut. Terus kamu jadi tukang urut buat apa? Buat
Liburnya 2 minggu.
Nanya libur segala.
Kalau libur Lebaran.
Pasti Mbak Laras.
Pulang ke rumah orang tuanya.
Ke rumah orang tua kamu.
Tapi sekarang saya mau mandi dulu, soalnya udah sore.
Oh, kalau gitu saya pulang dulu ya.
Ya, ini juga mau pulang.
Jak, kamu udah beli baju Lebaran?
Gue belum mikirin itu, Tis. Yang gue pikirin sekarang nyari tukang urut buat emak.
Ojek, Bang.
Saya nggak tahu nama jalannya, tapi patokannya saya tahu. Abang ikut aja ya.
Beli kolak, biar nanti buka puasa ada yang manis manis.
Yaudah, beli buat lu juga.
Jadi beli tiga ya, Mak.
Iya, satu lagi buat Bang.
udah beli dua lagi
Thank you.
Lu beli apaan aja tuh, Pur?
Gorengan 6, kolak 2, mie bungkus 1, nasi bungkus.
Satu. Itu buat lo semua.
Jak, gue beli pakai duit gue sendiri.
Sendiri. Ya yang makan gue sendiri lah. Pur, puasa itu buat nahan nafsu. Lo malah ngumbar nafsu makan. Alah, embel. Sirik aja lu, Jak.
Gua kagak sirik, Purno. Purnomo! Purnomo rojak. Dasar lu rojak cingur.
Beli kolaknya, Pak Haji. Tumben lo beli di sini. Iya, soalnya emak lagi nggak bikin kolak, jadi
Beli di sini deh. Iya, berapa bungkus? 3 bungkus aja. Iya, bentar.
Ih, Pak Haji kepo deh. Udah ah. Iya. Bang, ojek. Jack, buat gue ya, Jack.
Gue sekalian pulang. Buat gua apa?
Buat lu, gue doain biar lu gak diomelin sama emak.
Rojak cingur, rojake wong atine nganggur.
Iya udah, Mak mau cendol.